Senin pagi, Komisi 3 DPR RI mengadakan rapat dengar pendapat bersama Menko Polhukam.
Yang juga Ketua Komisi Kepolisian Nasional Mahfud MD, Komnas HAM, dan LPSK.
Soal kasus penembakan Brigadir Yosua.
Selama rapat berlangsung, banyak interupsi yang dilontarkan anggota Komisi 3.
Kepada Menko Polhukam sekaligus Ketua Kompolnas Mahfud MD.
Dalam rapat ini, Mahfud MD mendapat giliran pertama.
Menjelaskan informasi terbaru tentang kasus yang menjerat mantan Kadif Propam Mabes Polri.
Belum selesai memaparkan, interupsi sudah datang dari sejumlah anggota dewan.
Mulai Desmond Mahendra, Sarifudin Suding, Habibur Rahman, Arteria Dahlan, hingga Benny K. Harman.
Interupsi Ketua, Ketua. Interupsi.
Mahfud sebagai Ketua Kompolnas dicecar dengan pertanyaan mengenai sejumlah pernyataan dan cuitannya.
Yang dianggap Komisi 3 DPR RI justru menambah gaduh kasus ini.
Kalau hanya boleh didengar orang dewasa, gini misalnya kasus pertama itu pelecehan.
Pelecehan itu apa sih?
Apakah dia buka baju, memaksa, maaf, memaksa buka baju dalam?
Atau memperlihatkan barang tertentu atau apa?
Itu kan hanya bisa didengar oleh orang dewasa.
Bukan soal anu. Kalau memperkosa, gimana memperkosanya?
Kemudian kalau hubungan cinta segitiga atau segi empat itu dengan siapa, dengan siapa gitu.
Itu biar dikonstruksi, biar dikonstruksi.
Kalau polisi saya bilang jangan tanya saya itu.
Tak hanya membahas terkait pembunuhan Brigadir Yosua.
Rapat dengar Komisi 3 DPR RI juga memberikan sejumlah rekomendasi terkait perbaikan Kompolnas.
Hingga penonaktifan Kapolri saat ini, Jenderal Polisi Listio Sigit.
Nah, luar biasa inilah.
Dalam catatan, sebenarnya konferensi ini perlu nggak?
Oh, terserah Bapak kan yang buat Kompolnas ada ini.
DPR yang buat. Ya.
Kalau menurut saya, kalau kapasitasnya cuma jadi juru bicara, Kalau mau dibubarkan, bubarkan aja.
Seperti itu ya tidak perlu ada Kompolnas.
Menanggapi berbagai rekomendasi.
Yang diberikan oleh Komisi 3 DPR RI.
Mahfud MD menekankan bahwa tujuan dan hasil akhir.
Yang diinginkan oleh pemerintah baik eksekutif.
Legislatif dan yudikatif di Indonesia tentunya sama.
Tim Liputan CNN Indonesia.